Presidium Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI Gatot Nurmantyo pada Kamis pagi mendatangi Mabes Polri untuk menemui Kapolri dan menjenguk aktivis KAMI yang ditangkap.
Namun keinginan rombongan Gatot untuk menemui mereka tidak dipenuhi oleh polisi dengan alasan belum memiliki izin.
Gatot mendatangi Mabes Polri pada pukul 12 siang ditemani berbagai tokoh seperti Dim Syamsuddin, ada Rohmat Wahab, hingga Rocky Gerung.
Niatnya untuk bertemu dengan Kapolri Jenderal Polisi Idham Azis serta menjenguk aktivis kami yang ditahan polisi gagal karena Kapolri tidak ada di tempat dan belum memiliki janji audiensi serta menjenguk.
Gatot membenarkan ada 3 petinggi KAMI serta satu orang jejaring yang ditahan, sedangkan 4 orang lainnya masih belum diketahui latar belakangnya.
Kami datang sini untuk menyampaikan petisi tadi yang dibaca oleh Prof. Wahab kepada Bapak Kapolri.
Tapi tadi dapat informasi selama COVID beliau jarang ada di kantor. Terima kasih.
Dan kedatangan kami ke sini adalah wujud, ya saya ulangi, kedatangan kami ke sini adalah wujud secara konstitusi, kemudian wujud kecintaan kami kepada Kepolisian Republik Indonesia.